Area Taman Dukuh Atas seakan menjadi panggung peragaan busana.
Bagi ratusan remaja yang datang dari seluruh wilayah termasuk penyangga Jakarta.
Seperti Depok, Tangerang, Bekasi hingga Citayam.
Dengan padupadan pakaian bertema street fashion.
Mereka memenuhi ruang publik kawasan bisnis ini.
Sekedar menghabiskan waktu bersama teman-teman.
Dengan bergaya maksimal mengenakan pakaian terbaik mereka.
Kalian ini ngapain nih?
Lagi ngapain?
Oh, lagi deket doang.
Pamor street fashion di kawasan Sudirman ini bermula dari konten wawancara di TikTok.
Tampilan nyentrik para muda-mudi ini justru membuat netizen salah fokus.
Viralnya konten tersebut membuat kawasan Taman Duku Atas semakin ramai didatangi para remaja.
Seperti Elisa, remaja putri 14 tahun asal Jakarta Barat ini.
Sengaja datang ke Taman Dukuh Atas bersama teman-temannya.
Demi membuat konten dan juga melihat gaya pakaian dari remaja lain.
Karena ngeliat orang-orang sini OOTD-nya itu cakep-cakep banget.
Ya suka iri aja gitu ngeliat yang OOTD-nya cakep banget.
Tampilannya kece-kece banget pokoknya deh.
Tak jauh berbeda dengan Elisa,
Begitupun dengan Rusdi yang merupakan pelajar kelas 9 asal Cakung, Jakarta Timur.
Baginya, kawasan Taman Dukuh Atas dan pemandangan gedung pencakar langit.
Di Jalan Sudirman bisa membuat konten sosial medianya terlihat menarik. Mau konten-konten TikTok, foto-foto bang, buat tren TikTok. Tenang, sejuk, dan pemandangan juga cakep bang kota-kotanya. Iya. Jadi emang buat background tuh kamu suka ya? Iya, cakep soalnya sih bang pemandangan kota-kotanya.
Fenomena unik ini pun melahirkan istilah Citayam Fashion Week di kalangan warganet.
Ya, ratusan pemuda-pemudi ini datang dari berbagai wilayah.
Termasuk dari daerah pinggiran Jakarta.
Karenanya, netizen mencibir fenomena ini dengan sebutan Citayam Fashion Week.
Mengacu pada daerah Citayam yang merupakan satu line dengan stasiun Sudirman.
Namun ejekan dan juga sarkasme yang dilakukan sejumlah netizen.
Seakan mengungkapkan terkait dengan adanya bias kelas ekonomi.
Seakan mereka tidak rela apabila Sudirman yang saat ini terkenal elit.
Terokupasi oleh para geng Citayam ini.
Sosiolog Universitas Negeri Jakarta Ubedilah Badrum mengatakan,
Kesan bias kelas terjadi karena banyak masyarakat tak paham dinamika warga pinggiran Jakarta atau suburban.
Pertama, karena mereka adalah masyarakat suburban yang usianya relatif sangat muda.
Tentu dengan usia muda itu mereka memiliki karakteristik utama.
Yaitu rasa ingin tahu yang sangat tinggi terhadap sesuatu yang baru.
Kemudian yang kedua, mereka secara sadar bagian penting dari generasi Z yang no gadget no life.
Yang ketiga, mereka ke lokasi memiliki akses yang sangat mudah.
Dengan menaiki kereta api mereka langsung ke kawasan.
Dengan mudah mereka turun dari stasiun melihat langsung kawasan Sudirman.
Gegara street fashion yang terjadi di kawasan Sudirman.
memiliki arti penting penggunaan kawasan sudirman
Penting penggunaan ruang publik untuk interaksi dan aktualisasi diri bagi semua kelas.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.